Suster, saya bohong, Suster. Suster. Kamila, ternyata benar dugaan aku, kamu ada di sini. Mila, kenapa
Mama ingin sekali menyusui Kava.
Asi Mama udah siap banget untuk menyusui kamu, Kava.
Kava juga pasti mau nyusu kan sama mama.
Mama mau meluk kamu.
Mama mau menimang kamu, Kava.
Kava kapan keluar dari inkubator?
Mama udah pengen cepet-cepet gendong kamu.
Ibu sedang apa, Bu, di sini?
Ibu tahu nggak?
Ibu itu nggak boleh berada di dalam ruangan ini, Bu.
Saya mau menimang Kava.
Boleh ya, suster ya, boleh ya.
Ibu belum bisa melakukan itu, Bu.
Karena bayi ibu belum bisa dikeluarkan sebelum waktunya.
Dari kotak inkubator ini, Bu.
Jadi sebaiknya Ibu keluar sekarang ya, Bu ya.
Tapi kapan keluarnya?
Ibu nggak boleh berada di
Ibu, Ibu nggak boleh berada di sini, Bu.
iya ibu tinggal
Mama tinggal ya.
Tolong suster, saya masih kangen sama Iya, tapi
Tolong Ibu nggak boleh ya, Bu ya. Ibu.
Suster, suster, saya mohon, suster.
Ternyata benar dugaan aku, kamu ada di sini.
Kenapa sih, Mila?
kamu pergi kesini gak bilang apa apa ya
Semua orang di rumah cemas nyariin kamu, Mila.
Mila tiba-tiba kepikiran Kava.
Kangen sama Kava, Kak.
Mira pengen ketemu sama Kava.
Ya, tapi kenapa kamu gak bilang sama aku, Mila?
Ini kan udah malam, Kak.
Mila nggak mau gangguin Kak Fadil.
Mila, denger ya.
Kava itu bukan cuma anak kamu, Mila.
Kava itu juga anak aku.
Anak kita berdua, Mila.
Jadi kamu nggak perlu sungkan minta tolong sama aku.
Sekarang kita pulang ya.
Ayo, Mila.
Ya Tuhan, lagi-lagi aku mimpiin bayi Kamila.
Kenapa sih aku kepikiran dia terus?
Taufan, seandainya kamu tahu, sejujurnya aku benci.
Aku benci untuk mengakui kalau aku gak bisa berhenti ngelupain kamu.
Aku benar-benar butuh kamu.
Maafin aku yang gak bisa jauh dari kamu. Alena, kenapa kamu
Masih simpan foto orang ini? Kenapa kamu masih menangisi orang jahat ini? Jawab! Lupa kamu sama kata-kata Eyang tadi pagi. Eyang suruh kamu jadi wanita yang teguh.
Kuat, tapi caranya tidak dengan menangisi orang jahat ini. Orang yang sudah mencampakkan kamu. Lupakan orang yang sudah mencampakkan kamu.
Dan jalan lurus ke depan tanpa mengingat dia lagi.
Itu baru namanya wanita tegar.
Tapi apa yang kamu lakukan?
Kamu masih saja menangisi orang ini.
Kapan kamu berubah, Alena?
Alena dengar ya.
Daripada kamu pusing mikirin Taufan.
Lebih baik kamu perhatikan papi kamu.
Lihat papi kamu tuh.
Dia sedang sakit, Alena.
Apa Taufan ini lebih penting?
Dari papi kamu.
Siapa yang membesarkan kamu?
Siapa yang membiayai kamu?
Yang Eyang tahu, Taufan ini cuma nomor satu.
Dalam hal menyakiti hati kamu.
Dan orang seperti itu.
Tidak pantas kamu tangisi.
Jadi kenapa kamu lebih memikirkan dia?
Daripada papi kamu.
Tapi Eyang jangan marah lagi sama Alena.
Kamu bujuk papi kamu supaya dia mau ke dokter ya.
Sudah berapa hari ini Eyang lihat papi kamu pucat sekali.
Eyang takut papi kamu sakit parah.
Ya udah sekarang Alena.
Alena nemuin Papi dulu ya, Eyang.
Alena bujuk papi supaya papi mau makan.
Dan besok pagi Alena antar ke dokter.
Kamu harus lebih perhatikan papi kamu, Alena.
Karena kamu sudah membuat Kamila tidak bisa memperhatikan papanya lagi.
Pagi Papi belum makan. Makan ya. Papi nggak mau makan, Alena. Pi, sedikit aja. Yuk, Alena suapin ya. Papi nggak mau makan. Papi mau tidur dulu. Papi ke kamar ya. Pi, besok pagi.

papi gak boleh gitu dong pi
kata eang dari tadi pagi papi belum makan
Pulang dan dia kembali dengan selamat, Ma. Biarin, Pak. Biarin Kamila kalau mau bertindak itu harus mikir dulu. Dan jangan keras kepala, Mila. Pokoknya kalau kamu melakukan ini sekali lagi, Mila, Tante nggak akan segan-segan mengurung kamu di kamar. Ngerti? Terima kasih Tuhan. Akhirnya Tante Ambar itu terbangun.
Kalau kamu tuh nggak pantas banget buat dibaikin. Semoga aja sebentar lagi Tante Ambar itu sadar kalau anak yang kami lahirin adalah... Cukup, Indi. Indi, mendingan kamu masuk ke kamar kamu sekarang, Indi. Loh, tapi Om... Indi, jangan.
Sampai Tante Ambar menampar kamu sekali lagi. Jadi mendingan kamu masuk ke kamar kamu sekarang, ya? Udah Mila, kamu jangan nangis lagi.
Seperti itu karena Mama peduli sama kamu. Kamila, Tante Ambar kamu itu sangat khawatir sekali sama kamu. Kamu bayangin, selama menunggu tadi, dia tuh nggak bisa tidur loh.
besok pagi alena temenin ke dokter ya
Mas ke sini itu sangat mengganggu kenyamanan rumah sakit ini, Mas. Iya, halo. Dengan saya sendiri.
papi baik baik aja kok
Pihak rumah sakit sudah melaporkan hal ini kepada keluarga bayi. Dan sebentar lagi, ayah bayi juga akan ke sini kok. Oh ya udah, biarin aja. Saya nggak takut. Suruh dia.
Cepat-cepat datang ke sini, biar saya bisa ketemu sama dia. Lu ngapain sih, Lu udah janji, lu nggak bakal bikin keributan lagi. Tapi kenapa
Jadi kayak gini? Del, gue cuma mau ngeliat anaknya Kamila. Apa itu salah? Salah kalau jam segini. Duh, lu sadar nggak?
Tindakan lo yang nggak tahu aturan itu udah mengganggu banyak orang. Lo udah buat Kamila cemas. Dan sekarang
Trauma sama lo. Dia takut lo macam-macam sama anaknya. Tapi gue gak akan lakuin hal yang macam-macam, Dil. Gue cuma mau ketemu sebentar doang. Ngapain sih lo ngeliat jam segini?